Perilaku gaya hidup mewah aparatur sipil negara menjadi sorotan setelah sejumlah ASN diketahui memamerkan harta kekayaannya dengan gamblang di media sosial.
Tidak hanya nama Rafael Alun Trisambodo, mantan pejabat Ditjen Pajak.
Eko Darmanto, Kepala Bea dan Cukai Yogyakarta, kini disorot publik karena memamerkan foto pesawat dan motor gede di akun sosial medianya.
Apakah kemudian ini bentuk pelanggaran terhadap etik untuk para ASN?
Kita akan tanyakan langsung kepada Wakil Ketua Komisi Aparatur Sipil Negara Tasdik Kinanto.
Pak Tasdik, selamat malam.
Perilaku ASN kini disorot.
Pertanyaan saya tadi seperti pengantar.
Apa yang diperlihatkan para pejabat ini, anak buahnya Menteri Keuangan, Bu Sri Mulyani?
Apakah ini merupakan pelanggaran secara etik?
Kalau melihat dari normatif, secara normatif terhadap aturan yang berlaku dan wajib ditaati oleh seluruh aparatur sipil negara di semua instansi pemerintah.
Memang ada keharusan untuk menunjukkan perilaku yang etik ya.
Di dalamnya adalah tidak memamerkan kemewahan, memamerkan harta kekayaan.
Itu termasuk pelanggaran-pelanggaran yang sudah ditetapkan di dalam aturan tentang.
kalau itu konteksnya tadi ya
ASN. Kalau itu konteksnya tadi ya, pameran.
kalau itu konteksnya tadi ya
Maupun harta maupun juga perilaku perilaku yang tidak selayaknya dan bertentangan dengan norma norma hukum maupun norma norma sosial.
Bagaimana sudah diatur, maka itu termasuk sebuah pelanggaran.
Seorang ASN.
Sebagai aparatur sipil negara yang mestinya harus menjadi contoh, memberikan contoh teladan kepada sesama ASN.
Termasuk juga kepada masyarakat supaya kita sebagai ASN ini mendapat kepercayaan penuh di dalam melaksanakan tugas-tugasnya.
Menjadi seorang teladan.
Intinya seperti itu. Meskipun saya mengutip
Apa yang disampaikan Ibu Sri Mulyani begitu ya.
Mungkin saja ini tidak ada kaitannya.
Dengan kasus korupsi.
Perolehan harta kekayaan.
Secara sah, tapi memang sudah.
Diatur begitu ya Pak Tasdik. Memang tidak.
Selayaknya kemudian diperlihatkan.
Secara gamblang kehidupan mewah tersebut.
Untuk semua level ASN?
Iya, saya untuk semua.
Aparat bahkan untuk
Dengan aturan perundangan.
Bagi seluruh penyelenggara negara.
Ya, termasuk tentu.
Adalah aparatur sipil negara.
Itu terikat dengan.
Aturan seperti itu.
Mari berbicara mengenai
Pengawasan, karena ini berbicara.
Bagaimana kemudian apakah ada pengawasan?
Untuk memastikan bahwa.
Hal-hal seperti ini?
Tidak terbuka secara luas.
Kemudian disorot, tapi ada.
Hulu dulu, ada antisipasinya?
Komisi Aparatur Sipil Negara.
Sesuai dengan tugas fungsi.
Dan wewenang yang diberikan oleh undang-undang.

KSN memang diberikan amanah.
Untuk melakukan pengawasan.
Penegakan nilai dasar.
Itu yang pertama. Yang kedua.
KSL juga diberikan.
Merit di dalam kebijakan.
Dan manajemen ASN itu berlaku.
Dan yang ketiga adalah.
Diberikan mandat kewenangan.
Jabatan pimpinan tinggi.
Dan untuk melaksanakan tugas-tugas.
Tersebut, kami bisa.
Bisa melakukan pemeriksaan.
Yang diperlukan dalam rangka untuk.
Kelancaran kami melaksanakan tugas.
Nah, dalam konteks ini.
Penegakan nilai dasar.
Langkah, punya cara.
Untuk melakukan pengawasan.
Nilai dasar kode etik kode perilaku.
Dua pendekatan. Yang pertama kami
Melakukan upaya pencegahan.
Dengan melakukan supervisi.
Kemudian juga kita mendorong.
Semua instansi pemerintah.
Untuk menciptakan satu.
Ekosistem penerapan NKK.
Yang lebih baik.
Kemudian juga kita melakukan.
dalam rangka sampai seberapa jauh
Dalam rangka sampai seberapa jauh.
Internalisasi terhadap ketentuan-ketentuan yang terkait dengan nilai dasar kode etik, kode perilaku yang harus diterapkan.
Kepada seluruh ASN di masing-masing instansi pemerintah.
Kemudian yang kedua, kami kalau terjadi pelanggaran, kami juga melakukan satu langkah pemeriksaan terhadap pengaduan-pengaduan.
Yang terkait dengan adanya pelanggaran pelanggaran nilai dasar kode etik kode perilaku.
Dan kemudian memproses temuan-temuan adanya dugaan pelanggaran tersebut, pelanggaran nilai dasar kode etik, kode perilaku.
Atas prakarsa sendiri, khususnya untuk kasus-kasus yang masif terstruktur ya. Dan ini menjadi perhatian publik.
Itu.
Kami bisa melakukan proses pemeriksaan langsung atas inisiatif sendiri dan bagi instansi yang tidak diproses oleh instansi pemerintah. Aparat.
Pengawasan instansi pemerintah.
Kami bisa atas inisiatif sendiri melakukan itu.
Hanya memang kewenangan kami tidak sampai kepada keputusan atau mengeksekusi terhadap penegakan hukuman disiplin.
Kepada ASN yang melakukan pelanggaran etik misalnya.
Itu kami tidak sampai ke sana.
Tapi kami merekomendasikan apabila dugaan terhadap pelanggaran NKK nilai dasar kode etik tersebut terbukti.
Maka kami merekomendasikan kepada pejabat pembina kepegawaian, dalam hal ini adalah para menteri, para bupati, gubernur, wali kota sebagai atasan.
Bagi pejabat pembina kepegawaian.
Untuk menjatuhkan sanksi.
Itu rekomendasinya begitu.
Perlu kami tegaskan bahwa rekomendasi Komisi Aparatur Sipil Negara ini adalah bersifat final dan mengikat.
Jadi hukumnya wajib untuk dilaksanakan oleh pejabat pembina kepegawaian.
Jika kemudian tidak ditindaklanjuti, apakah atasannya kemudian bermasalah?
Bisa kemudian ini menjadi celah.
Bina Kepegawaian atas rekomendasi KSS tidak menindaklanjuti.
Sampai dengan batas waktu yang kami berikan.
Kami akan memberi peringatan, mengingatkan kembali.
Apabila diperingatkan tetap dalam batas waktu yang sudah kita tetapkan.
Tidak memberikan respon, tidak menindaklanjuti.
Maka kami sesuai dengan amanat Undang-Undang ASN.
Hal ini kepada Presiden.
Selaku pejabat tertinggi di dalam penetapan kebijakan dan pembinaan ASN.
Dalam prakteknya, Pak Tasdik, apakah memang banyak laporan serupa yang masuk?
Mengenai gaya hidup mewah ASN ini.
Dan kemudian direspon, ditindaklanjuti, apakah ini prakteknya di lapangan bisa berjalan?
Pengaduan terkait dengan pelanggaran kode etik.
Kode perilaku termasuk pelanggaran di publik.
Itu kebanyakan yang terkait dengan masalah pelanggaran kode etik, kode perilaku.
Termasuk pelanggaran sistem merit.
Dan juga pelanggaran yang terkait dengan netralitas ASN.
Ini yang sering prosentasenya besar disampaikan, diadukan oleh masyarakat pada KSS.
Terkait dengan gaya hidup mewah, itu memang relatif tidak banyak. Ya.
Jadi kebanyakan adalah yang terkait dengan pelanggaran uji merit.
Kemudian kode etik, kode perilaku, dan mengenai pelanggaran netralitas ASN.
Yang terkait dengan proses politik praktis di berbagai.
Daerah. Itu yang persentase yang paling besar itu.
Baik, apalagi menjelang tahun pemilu, kemungkinan laporan netralitas akan kembali meningkat.
Pertanyaan saya yang terakhir, ketika kemudian kasus ini
Terungkap, banyak publik mempertanyakan.
Bagaimana sebenarnya penerapan ataupun mekanisme pengawasan para pejabat ini secara etik?
Anda pribadi melihat ini kemudian bisa menjadi langkah awal untuk pelajaran.
Tanda kutip bagi para ASN lainnya.
Atau memang ini sebenarnya sebagai kotak Pandora membuka lagi kasus-kasus yang lain?
Yang mungkin saja masih terjadi saat ini?
Saya melihat bahwa.
Ini adalah ada hikmah yang bisa kita tarik.
Setidak-tidaknya dengan kasus saudara Rafael di Ditjen Pajak ini.
Setidak-tidaknya mengingatkan kepada kita semua.
Bukan semata-mata hanya terjadi di Kementerian Keuangan.
Tapi juga di seluruh instansi pemerintah.
Terkait dengan kewajiban bagi seluruh ASN di lingkungannya.
Harta kekayaan yang dimiliki.
Yang harus dilaporkan setiap tahun.
Kepada pejabat yang berwenang.
Bagi instansi pemerintah yang bersangkutan.
Mulai dari aparat pengawasan internal.
Kemudian juga KPK.
Kemudian juga PPATK.
Yang terkait dengan saat ini.
Ini perlu ada langkah-langkah koordinasi yang intensif.
Yang kedua juga.
Pimpinan-pimpinan instansi harus secara sungguh-sungguh.
Punya komitmen yang tinggi.
Untuk memastikan bahwa setiap pegawai telah melaksanakan kewajibannya.
Salah satu kewajibannya.
Yaitu melaporkan kekayaannya masing-masing.
Dan tepat waktunya.
Oleh karena itu, Mbak Elvira,
Kalau ini tidak ditindaklanjuti dengan langkah-langkah yang perbaikan sistem pengawasan internalnya.
Maka ke depan.
Kasus-kasus semacam ini tidak pernah akan selesai-selesai.
Kita selalu dipertontonkan tentang kejadian-kejadian yang semestinya.
Hal ini bisa dilakukan pencegahan.
Apabila ini kita punya komitmen yang tinggi.
Kemudian sistem diperbaiki.
Dan dilaksanakan secara konsisten, berkelanjutan, dan serius.
Jangan lama-lama ini menjadi laporan LHKPN ini hanya sekedar administratif.
Sekedar menjadi kewajiban yang sifatnya formalistik.
Tapi ini sungguh-sungguh sebagai.
Sesuatu langkah strategis dalam upaya kita bersama.
Dalam rangka pencegahan tindak pidana korupsi.
Yang dilakukan oleh aparatur sipil negara.
Dan ini juga merupakan tujuan dari kita dahulu melakukan reformasi birokrasi.
Jadi ini menjadi komitmen kita bersama.
Jadi ini menjadi apa?
Kita diingatkan bahwa masih banyak kelemahan-kelemahan sistem pengawasan kita.
Yang perlu diperbaiki.
Dan perlu ada sinergitas di antara.
Lembaga-lembaga yang terkait dalam rangka menangani ini.
Sebab ini adalah menyangkut masalah yang mendasar.
Terkait dengan tata kelola keuangan negara.
Yang sangat punya arti penting di dalam rangka untuk mendukung proses.
Pembangunan nasional kita.
Kalau pengelolaan anggaran ini tidak.
Banyak kebocoran-kebocoran karena perilaku-perilaku dari.
Aparat yang menangani.
Maka ini akan berpengaruh terhadap citra dan.
Reputasi dari semua instansi pemerintah.
Dan ini sangat merugikan.
Bagi upaya kita bersama dalam rangka untuk melakukan.
Upaya membangun sistem pemerintahan yang baik.
Pak Tasdik, nama Rafael sendiri apakah masuk dalam radar KSN?
Atau ada yang melaporkan sebelumnya?
Kami belum menerima pengaduan terkait dengan yang bersangkutan.
Kalau kami menerima, pasti kami akan melakukan langkah-langkah.
Paling tidak kami akan mengklarifikasi kebenaran laporan itu.
Dengan jajaran aparat pengawasan internal.
Untuk dilakukan penelitian terhadap kebenaran atas laporan tersebut.
Oke, banyak catatan Anda tadi bagaimana kemudian mekanisme pengawasan internal ini juga menjadi kunci.
Bagaimana kerjasama antar departemen lembaga terkait.
Untuk memastikan bahwa hal-hal seperti ini tidak terjadi lagi.
Nah, berbicara mengenai etik sendiri ini tidak hanya ASN.
Tapi mengikat juga kah untuk keluarga?
Kita melihat bagaimana kasus Rafael.
Kemewahan luar biasa juga ditunjukkan oleh dari istri dan anak-anaknya.
Ya, jadi saya rasa kita sebagai para ASN.
Yang notabene apakah ia sebagai seorang ayah.
Atau mungkin seorang ibu.
Yang melekat di dalam dirinya adalah status sebagai ASN.
Tentunya hal ini harus dijadikan apa namanya, dijadikan poin di dalam rangka kita melakukan.
Pembinaan kepada anak-anak kita, anak-anak ASN ini.
Supaya tadi jangan sampai melakukan.
Perbuatan-perbuatan, tindakan-tindakan yang melanggar aturan.
Melanggar norma-norma kesusilaan yang berlaku di masyarakat.
Norma-norma sosial yang berlaku di masyarakat.
Hindari hal itu.
Ini menyangkut masalah pembinaan dan pendidikan orang tua kepada.
Khususnya pada ASN, supaya tadi anak-anaknya itu jangan sampai.
Perilaku pada masyarakat dengan gaya-gaya hidup mewah.
Apalagi bersikap melakukan perbuatan yang sangat arogan.
Yang menyakitkan, yang menimbulkan penderitaan bagi orang lain.
Ini harus menjadi perhatian para orang tua ASN ya, kepada anak-anaknya.
Sebab anak-anaknya ini juga bagian tak terpisahkan dari keluarga.
ASN yang juga akan membawa nama lembaga institusi pemerintah di mana dia bekerja.
Jadi ini menjadi satu pelajaran yang sangat berharga.
Bukan semata-mata hanya di institusi Kementerian Keuangan.
Tapi bagi semua orang tua yang menjabat, yang berstatus sebagai ASN.
Supaya hal ini juga untuk diberikan pengertian dan pendidikan.
Pemahaman yang mendalam bagaimana sikap dan perilaku sebagai keluarga ASN yang sebaik-baiknya.
Sesuai dengan norma norma hukum dan norma norma sosial yang berlaku.
Dan jangan sampai mencederai kepercayaan publik terhadap ASN kita yang kita harapkan berintegritas.
Apa namanya, citra dan reputasi di mana tempat kita bekerja betul-betul menjadi tanggung jawab kita sebagai ASN.
Kalau ini tidak dilakukan secara sungguh-sungguh menyangkut masalah ini.
Maka tadi akan menggerus kepercayaan masyarakat kepada pemerintah.
Kepercayaan ini adalah merupakan hal yang sangat mendasar.
Sangat penting bagi kewibawaan pemerintah di dalam menjalankan tugas fungsinya.
Apalagi kita sekarang dalam keadaan kita menghadapi di era banyak tantangan yang kita hadapi bersama bersama bangsa.
Dan bersama pemerintah.
Maka kalau masih hal-hal yang sangat mendasar ini tidak dilakukan pembenahan secara baik.
Maka ini dampaknya luar biasa terhadap negatif ya, terhadap citra dan reputasi pemerintah.
Baik, ada banyak catatan di sana Pak Tasdik. Terima kasih sekali lagi.
memang kita harapkan asn kita adalah pemerintah yang berkembang
Adalah ASN yang berintegritas, profesional.
Sehingga kemudian kasus-kasus seperti ini tidak lagi dilihat oleh publik ke depannya.
Terima kasih sekali lagi Pak Tasdik Kinanto, Wakil Ketua Komisi Aparatur Sipil Negara.